Meski sudah memastikan jika benda yang diduga drone bawah laut ditemukan nelayan di perairan Selayar Makassar, Sulawesi Selatan merupakan jenis sea glider.
Namun pihak TNI Angkatan Laut masih melakukan penyelidikan terkait negara asal pemilik benda tersebut.
Hal itu dikatakan Kepala Satuan Angkatan Laut Laksamana TNI Yudo Margono di kawasan Jakarta Utara pada Senin siang.
Menurut Kasal, benda tersebut merupakan jenis sea glider atau kendaraan bawah laut untuk mengumpulkan data kelautan.
Namun demikian pihaknya baru akan melakukan penelitian dengan proses pembedahan untuk memastikan apakah ada data yang terekam di dalam benda ini.
Apakah murni untuk penelitian bawah laut atau digunakan untuk kepentingan militer. 11 orang, tapi website.
Dan selain itu Kasal TNI juga belum mengetahui negara mana yang memilikinya.
Pasalnya tidak ditemukan simbol atau tulisan di badan sea glider.
Yang merujuk kepada suatu negara tertentu.
Sementara saat ini banyak negara yang mampu membuat benda dengan teknologi semacam ini.
Di antaranya Tiongkok, Jepang, Amerika, hingga Perancis.
Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Yudo Margono memberikan waktu 1 bulan kepada Pushidrosal atau Pusat Hidrografi.
Untuk mengungkap kepemilikan serta data yang berada di dalam sea glider ini.
Ini bisa digunakan data-data militer, bisa juga digunakan untuk industri. Ya, jadi dan alat tersebut, bahwa alat tersebut ini saya.
Tidak bisa menentukan.

Datanya tulisan maupun di luarnya ini tidak ada.
Sehingga nanti akan kita teliti lebih dalam lagi di Pusibersa ini.
Tentunya nanti akan kita koordinasikan dengan Kementerian Riset atau BPPT.
Ya, sehingga kita dapat meneliti lebih dalam tentang penemuan.